Akibat tunjangan hari raya tak kunjung cair, ratusan buruh PT Langgeng Jaya melakukan demo di depan pabrik.
Aksi sempat diwarnai kericuhan karena perwakilan pabrik enggan menemui massa buruh.
Beginilah kericuan yang terjadi antara buruh dengan pihak keamanan PT Langgeng Jaya.
Perusahaan produsen perlengkapan dapur pada Senin siang.
Masa buruh yang memblokir pintu masuk pabrik terlibat aksi saling dorong dengan pihak keamanan pabrik.
Kericuhan dipicu oleh sikap perusahaan yang enggan menemui para buruh yang menuntut pencairan tunjangan hari raya.
Yang hingga kini belum juga mereka dapatkan.
Selain itu, massa juga menuntut uang pesangon bagi 500 buruh yang di PHK secara sepihak.
Beruntung kericuan tidak berlangsung lama setelah petugas kepolisian yang datang membubarkan aksi itu.
Para buruh yang kecewa kemudian berangkat ke Dinas Sosial dan Tenaga Kerja Jawa Timur untuk menyampaikan tuntutan mereka.